Permasalahan sampah di Indonesia menjadi masalah aktual yang sering dijumpai.
Krisis sampah di Daerah Istimewa Yogyakarta misalnya.
Di sejumlah titik di kota Yogyakarta, sampah terlihat menumpuk di rumah warga.
Ataupun tempat penampungan.
Sementara sampah, apa yang menjadi solusinya?
Kita akan membahas bersama Sekretaris Daerah Yogyakarta,
Pak Beni, selamat malam.
Selamat malam, Mas Reza. Sehat selalu.
Alhamdulillah sehat selalu, Pak.
Pak Benny, terima kasih atas waktunya.
Pak Beni melihat banyaknya sampah yang ada di daerah istimewa Yogyakarta.
Apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah daerah DIY untuk mengatasi masalah sampah tersebut?
Ya, terima kasih Mas Reza.
Jadi seperti tadi dilihat kelihatannya kan bombastis sekali ya.
Sampah yang dilempar begitu saja.
Jadi begini, permasalahan sampah ini kan bukan kali ini saja yang dihadapi oleh.
4 kabupaten 1 kota di DIY.
Flashback ke belakang bahwa konsep penanganan sampah itu kan bukan pembuangan sampah.
Tapi pengelolaan sampah.
Faktanya tetapi kita melihat sekarang adalah pembuangan sampah.
Nah, akibatnya apa?
Ton per hari yang diperkirakan mampu ditampung di TPS Piyungan tadi.
Yang konsepnya pengelolaan jadi pembuangan sampah.
Satu harinya itu kuotanya sudah melebihi dari 700 ton.
Bahkan mendekati angka 900 ton per hari.
Oleh sebab itu,
Daya tampung yang dulu dikonsepkan kita sebut zona A dan zona B.
Sudah penuh dan sudah ditutup.
Pemerintah daerah, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bersama-sama dengan tiga daerah lain.
Yaitu Kabupaten Bantul, Kabupaten Sleman, dan Kota Yogyakarta.
Mengelola sampah Piyungan dan membuat transisi 1 dan transisi 2.
Yang transisi satu kita sebutkan.
Sekitar 700 ton per hari.
Kalau ini kita buka seluruhnya untuk Sleman dan Bantul.
Maka dalam waktu sangat pendek akan sudah penuh.
Sementara transisi dua.
Yang sudah kita siapkan itu baru siap operasional kira-kira di akhir September ini.
Atau awal September ini.
Oleh sebab itu kita bersepakat dengan pemerintah Sleman.
Maka pengelolaan sampah untuk Kabupaten Sleman dilakukan secara desentralisasi.
Di mana Kabupaten Sleman punya pengelolaan sampah di Taman Martani.
Di tempat saya tinggal.
Kemudian yang di Kabupaten Bantul.
Pemerintah DIY juga sudah bersepakat.
Saya matur ke Pak Bupati, Pak Bupati.
Siap bahwa Bantul bisa mengelola sampahnya secara terdesentralisasi melalui pengelolaan sampah TPS 3R di kalurahan-kalurahan.
Nah, sekarang permasalahannya adalah tinggal di kota.
Kota setiap hari itu nyaris sekitar 290 ton per hari.
Kalau bisa disusutkan dari sampah anorganik.
Berarti masih sekitar 250 ton.
Kemudian kami berkomunikasi.
Bekerja sama dengan Kabupaten Kulon Progo.
Bisa digeser kurang lebih 15 ton per hari ke Kulon Progo.
Seperti tadi tergambarkan di visualisasi.
Bisa kita geser ke transisi 1 sebanyak 100 ton per hari.
Kalau ini bisa dilakukan pemilahan.
Maka sebetulnya PR-nya tinggal 100.
Maka terjadi seperti visual gambar yang sudah disampaikan oleh CNN Indonesia tadi.
Nah, inilah yang lalu kita hadapi.
Ton per hari sampah kota harus kita selesaikan bersama-sama.
Caranya adalah mengelola sampah melalui pemilahan secara ketat.
Kalau yang kita lihat digambarkan semua sampah dikumpul, ditumpuk, dibuang, lalu digeser ke Piyungan.
Kalau ini bisa kita lakukan pemilahan.
Maka volume sampah yang bisa kita geser ke Piyungan itu bisa maksimal.
Baik, baik. Pak Beni.
Jadi kita baru sama-sama bekerja sama. Ya.
Pak Benny, ini kan membutuhkan waktu yang cukup panjang begitu ya Pak.
Untuk tadi merubah kebiasaan.
Memang seharusnya kita memilah sampah dari rumah.
Tidak langsung membuang.
Tadi Anda juga katakan ada beberapa solusi yang memang sedang dikerjakan begitu ya.
Ini membutuhkan waktu untuk cari solusinya, tapi apa yang bisa dilakukan dalam masa transisi pembenahan sampah?
Dan juga pembenahan kebiasaan.

Terlebih daerah istimewa Yogyakarta kan merupakan salah satu daerah yang banyak turisnya, Pak.
Kapan, apa yang bisa dilakukan dalam masa transisi ini?
Dan kapan kami bisa melihat hasilnya?
Dalam waktu pendek tentu kita harus sudah membiasakan diri.
Baik kami yang di kantor pun, bahkan di Bantul.
Setiap rapat itu wajib.
Kalau OPD-nya tidak melaporkan setiap Jumat,
Maka dikenakan teguran langsung oleh Pak Bupati.
Artinya kita harus memberi teladan bahwa kita pun harus para ASN membiasakan memilah.
Kemudian juga harus mulai juga masyarakat memilah.
Sehingga yang keluar adalah tinggal yang organik.
Nah, kalau ini bisa kita lakukan.
Kita siap digeser ke TPST Piyungan gitu ya.
Sambil kita menyiapkan kecepatan transisi dua.
Tranche 2 sedang kita kebut.
Supaya lalu tidak terlalu lama.
Lognya sampah dari kota yang digambar itu menumpuk di mana-mana.
Baik, Itu dalam waktu pendek sudah bisa kita lakukan.
Pak Beni, Pak Beni.
Yang menjadi pertanyaan saya adalah.
Apa yang bisa dilakukan dalam masa transisi ini?
Kita sepakat, sama-sama sepakat.
Bahwa memang harus ada perubahan kebiasaan.
Begitu untuk kita memilah sampah di rumah.
Dan tidak langsung membuang semua sampahnya.
Tapi apa yang bisa dilakukan di masa transisi sekarang ini, Pak?
Ya, memaksimalkan penggeser sampah.
Terutama di kota ke TPST Piyungan.
PR-nya tinggal situ, tinggal yang di kota.
Kalau yang di Sleman kita sudah sepakat bahwa Sleman.
Secara mandiri mengelolanya di Taman Martani.
Dan ini sudah dilakukan oleh Sleman.
Sleman sudah mulai menggeser sama-sama ini ke Taman Martani.
Kemudian di Bantul itu sudah dilakukan secara mandiri.
Kita bisa contoh di Panggungharjo.
Yang 100 ton, kalau itu kuotanya 200 ton di kota,
Ton sudah bisa kita atasi.
Normalnya seperti tadi kita lihat.
Yuk kita melakukan kerjasama antar daerah.
Masih ada kemungkinan dalam waktu pendek.
Kita dialog dengan pemerintah Kabupaten Gunung Kidul.
Berapa yang bisa kita geser ke Gunung Kidul?
Maka dengan penambahan peralatan armada tadi.
Yang bisa kita geser dan peralatan yang di lapangan.
Maka sesegera mungkin ini bisa dilakukan sebetulnya.
Dan itu bisa kita lakukan dalam waktu cepat itu.
Pak Beni, tapi terkadang nih ya.
Kita sudah memilah sampah begitu masing-masing di rumah.
Tapi ketika sudah dikumpulkan.
Sampahnya justru dijadikan satu begitu.
Sampah organik dan sampah anorganik.
Dan dibawa ke tempat pembuangan TPST.
Apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah?
Supaya menjamin apa yang sudah dilakukan masyarakat.
Kita sama-sama tadi mau berubah begitu ya.
Dengan melakukan pemilahan sampah dan ini terjadi sampai di ujungnya.
Jadi pemerintah pun juga harus berdisiplin diri gitu.
Kalau masyarakatnya sudah bisa memilah.
Maka yang dinaikkan truk pun harus dipilah gitu.
Jangan dijadikan satu lalu dibuang lagi.
Ini kan sama saja tidak bakal menyelesaikan masalah gitu, Mas Riza.
Berarti bisa dijamin ya Pak Benny bahwa nanti
Sampah yang diangkut adalah sampah yang sudah pasti.
Sudah dipilah oleh masyarakat begitu ya?
Baik, kita tunggu seperti apa, apalagi.
Tadi kita lihat bahwa memang Yogyakarta ini salah satu tempat wisata.
Harapannya pemandangan seperti tadi tidak bisa kita lihat lagi.
Karena masing-masing masyarakat sudah berubah dan juga sampahnya sudah.

Baik, baik. Terima kasih Sekretaris Daerah Yogyakarta Beni Suharsono. Selamat malam.
Selamat malam Mas Ya, terima kasih, sehat selalu.